Mau ikut lomba ini juga, sepulang sekolah mereka kumpul di aula. Iya, Pak. Baik, Pak. Kalau gitu kami permisi dulu ya, Pak. Iya. Lan, ikut lomba musikalisasi puisi yuk.
Lo yang baca puisi.
Kau nih. Dina Deba asal.
Warna tahe. Iya. Bentar, bentar.
Papa aku kecelakaan.
Tangannya pun patah.
Gak tahu aku.
Kau ada uang 10 juta nggak?
Aku mau pinjam.
Ada lah, Man.
Cari di mana ya duit 10
Mama sudah terima 500 ribu.
Kalau kau dapat pinjaman 9,5 juta lagi.
lo tuh hobi banget sih nabrak gue

Tuh jangan cuma pakai hati, tapi mata lo juga pakai dong.
Gue pasti milih orang yang lebih cantik daripada lo.
Jadi maksud lu gue ini gak cantik?
Lo tuh kenapa sih hobi banget mukulin
Mau tau kenapa?
Lu yang rese.
Kalian ini pagi-pagi sudah berantem.
Ke ruangan kepala sekolah.
Ke ruangan kepala sekolah sih?
Kita berdua janji deh.
Kita gak bakal berantem lagi di sekolah.
Saya lebih baik dihukum, Pak.
Lari keliling lapangan juga nggak apa-apa, Pak.
Ya, Pak ya.
Nah, kalau saya mendingan saya disuruh bersih-bersih lab lagi aja, Pak.
Siapa yang mau menghukum kalian?
Terus lo mau ngapain, Pak?
Ayo, kalian dipanggil kepala sekolah.
Ada apa, Pak?
Kan yang manggil kepala sekolah.
Ini roman sama gula, Pak.
Makasih ya, Pak Umar.
Saya permisi dulu, Pak.
Roman, Wulan, silakan.
Kalian sudah baca mading?
Lomba musikalisasi puisi antar SMA se-DKI.
Saya dengar dari Pak Suryahadi, kolaborasi kalian sangat bagus.
Saat acara perpisahan kepala sekolah tempo hari.
Jadi saya harap kalian mau mewakili sekolah kita untuk ikut lomba ini.
Apakah kalian bersedia?
Kumpulkan teman-teman kalian yang mau ikut lomba ini juga.
Sepulang sekolah mereka kumpul di aula.
Yang baca puisi, ntar gue yang ngiringin. Gimana? Sorry, Fon, gue udah sama Roman. Lo sama Roman?
Itu Samuel atau lo?
Devon, lo denger ya? Ini tuh bukan kemauan gue ataupun Roman.
Tapi Pak Ananta, kepala sekolah kita yang baru.
Dan menurut gue harusnya Samuel itu ngerti dong.
Kalau gue sama Roman itu emang gak ada apa-apa.
Ih, resek. Kenapa malah Wulan sih yang dipasangin sama Roman?
Pokoknya gue gak boleh kalah dari Wulan.
Lu kenapa liatin gue terus sih?
Gue sama Wulan mau ikut lomba musikalisasi puisi.
Nah, makanya nanti sore ini juga gue ada latihan sama dia di aula.
Kan gue bapaknya.
Kalau lu cemburu, gue bisa batalin.
Gue lebih baik gue batalin daripada gue harus ribut lagi sama lo.
Apa yang harus gue cemburuin?
Kan gue udah tau lo tuh sukanya sama Karin, bukan sama Wulan.
Udahlah, selesai.
Ah, itu sudah.
Masih aja kaku.
Eh, udah bel tuh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Menurut lo gimana gue ngizinin Roman sama Wulan ikut acara musikalisasi puisi?
Kalau sahabat, saya yakin.
Roman itu tak akan berkhianat.
Roman mungkin tidak mau berkhianat.
Tapi kalau Wulannya suka sama Roman, mereka berdua selalu bersama toh?
Bersama ada rasa nyaman.
Kalian pada ikut lomba musikalisasi puisi nggak?
Gue pengen sih sebenarnya.
Cuman gue gak ada yang ngiringin.

sumpah demi apa lo
thank you banget ya sam ya